Ya, kebijakan pemangkasan tunjangan profesi guru oleh Menteri Keuangan belum berdampak terhadap pembayaran gaji guru di Kota Bandung.
Untuk pembayaran tunjangan profesi guru 3 bulan mendatang, masih ada alokasi sisa anggaran 2015 yang masih belum terpakai.
Kota Bandung ini kebetulan dari sisa anggaran tahun 2015 masih tersisa kurang lebih 190 miliar.
Dan kita per triwulan itu kira-kira 150 miliar. Jadi ada ketersediaan di kas daerah yang bisa dibayarkan untuk triwulan 3.
Kalau memang harus diaktifasi yang dari kas daerah. Nah, mungkin nanti baru triwulan keempatnya Desember mungkin ada kebijakan lain.